Para awak dan sopir bus diperiksa kondisi kesehatan plus dilakukan tes urin.
Dimas di sini berperan sebagai sosok Bergas.
Yang sudah melebar ke mana-mana.
Dalam usianya saat ini 9 tahun, ia mahir merangkai cerita untuk disampaikan kepada anak-anak lain.
Kenapa bisa demikian? Ini mungkin artinya masih menunggu konfirmasi.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Bila mana ada yang gedean yang ngasih, udah yang itu.
Dalam rilis Kementerian Kesehatan yang pertama, saya kira belum dituliskan itu.
Apa kayak dia sans aja gitu?
To focus on value creation.